Peneliti dari Institut Pertanian Bogor menghimbau warga agar tidak menggunakan plastik hitam untuk membungkus daging kurban.
Pasalnya plastik hitam mengandung logam berbahaya timbal yang mengancam kesehatan.
Menjelang Idul Adha, tim dokter hewan gabungan mulai disebar di lokasi bursa hewan di Kota Bogor, Jawa Barat.
Selain mengecek kondisi fisik hewan, petugas melakukan uji kelayakan dengan menyuntikkan termometer.
Warga pun diminta teliti saat membeli hewan kurban.
Untuk memastikan kelayakannya, fisik hewan yang sehat memiliki ciri lincah saat makan, berbola mata jernih, dan berbulu segar.
Selain itu, mulut hewan basah, berzakar simetris, dan tidak memiliki cacat.
Sehat ditandai dengan dia lincah, mau makan, bulunya tidak kusam, matanya bening, mukosanya tidak kering, jadi agak sedikit basah.
Dan tidak cacat, serta buah jakarnya simetris.
Itu salah satu ciri-ciri hewan kurban.
Dan satu lagi adalah cukup umur yang ditandai dengan gigi.
Kalau giginya sudah kupak satu berarti untuk domba berumur minimal 1 tahun dan untuk sapi minimal 2 tahun.
Sementara itu, sejumlah peneliti IPB mengimbau warga agar tidak sembarang membungkus daging kurban.
salah satu pembungkus daging yang harus dikumpulkan adalah hewan kurban
Adalah plastik berwarna hitam.
Sebab kandungan timbel dalam plastik tersebut dapat merusak kelayakan daging sehingga membahayakan kesehatan manusia yang mengkonsumsinya.
Jadi sedapat mungkin ya jangan pakai plastik.
Dampaknya terhadap kesehatan.
Pakai apa tuh Pak harusnya?
Kalau secara tradisional, kearifan lokal kita dulu kan daging itu dibungkus pakai daun jati ya.
Daun-daun apa gitu ya.
Tapi sekarang kan udah hampir nggak ada ya.
Ya pakai plastik yang tidak hitam juga bisa, ya, atau.
Tapi daun pisang boleh.
Pakai kertas juga boleh ya.
Tapi jangan yang ada timbalnya.
Warga pun diminta menghindari pembungkus daging yang mengandung timbel lantaran berpotensi mengundang penyakit.
Adapun hewan kurban yang sehat biasanya telah dilabeli penanda kelayakan dari lembaga resmi.
Muhammad Juanda, Bogor.